Lagu Kebangsaan Indonesia Raya. Yang terhormat Presiden Republik Indonesia, yang kami hormati.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju, Ketua Komite Olimpiade Indonesia, Wakil
Ketua Komite Olahraga Nasional Indonesia, Chef de Mission serta
Para atlet SEA Games ke-32. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Salam olahraga. Acara pelepasan kontingen Indonesia pada
SEA Games ke-32 di Kamboja tahun 2023 dimulai. Mengawali acara pagi hari ini, laporan Menteri Pemuda dan Olahraga Bapak
Ariotedjo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam olahraga! Yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia dan para Menteri Kabinet Indonesia Maju, pimpinan Lembaga Tinggi Negara.
Ketua Umum Komite Olimpiade Indonesia, Wakil Ketua Umum KONI, dan pengurus cabor, serta Chef de Mission dan juga seluruh kontingen Indonesia. Terima kasih kepada Bapak Presiden Republik Indonesia yang telah berkenan.
Menerima kami di tengah-tengah kesibukan untuk melepas kontingen Indonesia pada SEA Games ke-32 tahun 2023 di Kamboja. Izinkan kami melaporkan kesiapan kontingen Indonesia yang akan mengikuti 31 cabang olahraga dari total 36 cabang olahraga yang
Dipertandingkan. Jumlah atlet yang mengikuti SEA Games ke-32 tahun 2023 sebanyak 599 atlet dengan didampingi pelatih dan official sebanyak 230 serta dukungan tim headquarter dan tenaga keolahragaan yang terdiri dari dokter, paramedis, masseur, tim recovery.
Sebanyak 55 orang dengan total kontingen 884 orang. Saat ini beberapa cabang olahraga sudah mulai bertanding lebih awal seperti sepak bola, kriket, dan hoki indoor.
Semoga dapat memacu semangat seluruh cabang olahraga dan kontingen Indonesia. Adapun rombongan besar.
Akan mulai berangkat pada tanggal 4 Mei 2023. Sesuai dengan desain besar olahraga nasional, SEA Games ke-32 tahun 2023 merupakan sasaran antara
Untuk meraih prestasi di Asian Games dan Olimpiade yang menjadi target utama. Bertepatan pula hari ini tanggal 20 Mei memperingati Hari Pendidikan Nasional. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Hierarki pendidikan ada tiga faktor.
Yaitu kognitif, afektif, dan psikomotor, yang salah satu aspeknya melalui aktivitas jasmani olahraga. Komposisi kontingen Indonesia di SEA Games ke-32 tahun 2000.
Terdiri dari 70% atlet junior yang sebagian besar berstatus sebagai pelajar dan mahasiswa. Hal ini bertujuan untuk memberikan kesempatan kepada
Pada atlet-atlet muda kita menumbuhkan jiwa patriotisme dan nasionalisme melalui atmosfer multi event internasional, sehingga dapat berprestasi di masa yang akan datang.
Produktivitas dan daya saing dalam mengimplementasikan visi pembangunan sumber daya manusia. SEA Games ke-32 tahun 2023 akan diselenggarakan di 4 klaster di Kamboja, yaitu klaster
Kampot dan Kep, Sihanoukville, Siem Reap, serta Phnom Penh dari tanggal 5 sampai dengan 17 Mei 2023 dengan mempertandingkan 36 cabang olahraga. Selanjutnya, kami mohon perkenan Bapak Presiden Republik Indonesia untuk memberikan
Arahan sekaligus melepas kontingen Indonesia pada SEA Games ke-32 tahun 2023. Demikian kami sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, selanjutnya persiapan penyerahan bendera merah putih. Kepada Chef de Mission Kontingen SEA Games ke-32 Bapak Lexindo Hakim, kami silahkan menuju tempat yang telah ditentukan.
Hormati Menteri Pemuda dan Olahraga.
Serta Save the Mission disilahkan.
Kembali ke tempat.
Bapak Ibu hadirin yang kami hormati.
Selanjutnya, marilah kita simak bersama.
Pengarahan Presiden Republik Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Ketua Umum KONI.
Ketua Umum KOI.
Serta seluruh pendukung.
Bapak Ibu hadirin undangan yang berbahagia.
Hari ini saya akan melepas.
Yang kita berangkatkan.
Atletnya sebanyak
Ratus sembilan.
Sembilan atlet.
Dan akan mengikuti.
dan akan menggelar ke kampuji
mengikuti tiga puluh satu cabang olahraga
Saya hanya pesan.
Kita memperoleh saat itu medali 69 emas.
Dan peringkat kita di peringkat ke.
Nah, sekarang mestinya lebih dari itu.
Saya minta emasnya di atas 69.
Peringkatnya juga di atas 3.
Pilihannya hanya ada dua.
Peringkat satu atau peringkat dua.
Ini bukan target yang gampang.
Bukan target yang mudah.
Seluruh atlet yang hadir di sini.
Maupun yang berangkat tentunya.
Telah memiliki bekal.
Untuk nanti berlaga bertanding di Kamboja.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada pagi hari ini.
Di Kamboja tahun dua ribu.
Saya nyatakan diberangkatkan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu hadirin yang kami hormati,
Sebagai ungkapan rasa syukur kita kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Marilah sejenak kita memanjatkan doa bersama.
Yang akan dipimpin oleh Bapak Jajat Sudrajat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Rabbana, kami bersyukur atas nikmat karuniamu.
Sehingga pada pagi hari ini.
Kami dapat mengikuti upacara.
Pelepasan kontingen Indonesia.
Pada SEA Games ke-32 di Kamboja tahun 2000.
Oleh Presiden Republik Indonesia.
Maha suci Allah yang digenggamannya segala kerajaan.
Dan Dia Maha Berkuasa atas segala sesuatu.
Segala puji baginya.
Pujian sebanyak bilangan makhluknya.
Dengan namamu yang Maha Agung.
Kebesaran-Mu yang maha tinggi.
Dan kalimat-Mu yang maha sempurna.
Dengan memohon ridhomu.
Berikanlah semua upaya dan perjuangan kami.
Anugerahkanlah kekuatan lahir dan batin kepada kami.
Dalam SEA Games ke-32 di Kamboja tahun 2000.
Untuk memberikan performa terbaik.
Serta jadikanlah semua itu nilai ibadah dan nilai ilmu.
Sehingga bermanfaat bagi kami.
Bagi masyarakat, bangsa, dan negara Indonesia yang kami cintai.
Engkau yang Maha Satu.
Perkuatkanlah semangat persatuan kami.
Perkokohlah niat dan tekad kami.
Mengharumkan nama bangsa dan negara Indonesia.
Pada SEA Games tahun 2023 ini.
Dengan segala kebajikan yang ada di dalamnya.
Dan kami berlindung kepadamu, ya Rabb.
Dari segala keburukan yang ada di dalamnya.
Ya Allah yang Maha Pengampun.
Yang ampunannya lebih luas dari dosa dan kesalahan hambanya.
Ampunilah dosa dan kesalahan kami.
Dosa dan kesalahan orang tua kami.
Para pendahulu kami.
Serta para pemimpin kami.
Ya Rabbana, perkenankanlah doa kami.
Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bahagia. Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia berkenan.
Olahraga. Oke.
Biar di kamera nggak jelek, ntar dulu. Nah, Bapak lagi mau salaman dulu.
Belum saya ntar dulu, ntar dulu. Ntar Bapak kan ada proses.
Bangun pemuda Indonesia, tangan bajumu sisingkan untuk negara. Masa yang akan.
Ditanggung aku.
Dalam pusaka. Tetap berpusaka, jujur dalam ikhlas.